Satgas Mafia Sepak Bola terus berupaya mengungkap mafia sepak bola yang terjadi di Liga Sepak Bola Indonesia.
Sejumlah mantan pemain timnas Indonesia yang turut bermain dalam Piala AFF 2010 lalu ikut diperiksa.
Sejumlah mantan pemain tim nasional Indonesia di Piala AFF 2010 lalu seperti Ponaryo, Firman Utina, Maman Abdurrahman, Hamka Hamzah, dan Marcus Horison.
Memenuhi panggilan penyidik Satgas Mafia Bola untuk diperiksa sebagai saksi.
Selama kurang lebih 5,5 jam, para pemain yang tergabung di dalam Asosiasi Pemain Profesional Indonesia (APPI) menjalani pemeriksaan.
Mereka ingin mengklarifikasi isu terkait adanya sejumlah pemain yang disinyalir menerima suap.
Namun Ponaryo Astaman mengatakan jika isu yang beredar tersebut tidak benar.
Banyak informasi yang kita berikan kepada tim Satgas.
Mulai dari jam 10.30 tadi, jadi kurang lebih 5,5 jam teman-teman tadi untuk berbicara, bertukar informasi dengan tim Satgas.
Intinya pertama ada tiga hal. Yang pertama tentunya klarifikasi mereka, teman-teman yang di AFF 2010 tentang isu yang beredar.
Mereka menyampaikan semua informasi bahwa semua isu yang beredar itu tidak benar dan semua fakta yang mereka ketahui mereka sampaikan di depan tim.
Satgas tadi, dan sekali lagi menegaskan bahwa tidak benar bahwa isu yang berkembang di AFF 2010 itu dari sisi pemain.
Itu yang mereka sampaikan.
Terus yang kedua juga tentunya teman-teman juga dan bersama dengan APP juga mendukung langkah Satgas untuk membongkar mafia bola di Indonesia.
Hingga kini, tim Satgas Mafia Bola telah menangkap 4 orang yang diduga melakukan praktik mafia sepak bola.
Dengan mengatur sejumlah hasil pertandingan sepak bola di Liga Indonesia.
Badru Zamal, Jakarta.